Pemirsa, di kawasan Pamulang, Tangerang Selatan ada anak yang harus mendapatkan perawatan di rumah sakit.
Lantaran didiagnosis mengalami infeksi saluran pernafasan atas. Infeksi yang terjadi.
Karena sang anak menghirup asap dari pembakaran sampah di sekitar tempat tinggalnya.
Ini berbahaya sekali ya bagi kesehatan tentunya ya.
Lalu apa dampak yang ditimbulkan setelah anak terkena ISPA?
Kami akan bahas pagi ini bersama Ketua Satgas Bencana IDAI,
Dr. Kurniawan Taufik Kadafi. Saya akan sapa. Halo, selamat pagi dok.
Selamat pagi, Mbak.
Iya, dokter, kita tahu di informasi sebelumnya ada anak yang terkena infeksi pernapasan atas atau ISPA.
Karena ada pembakaran sampah di dekat tempat tinggal anak dan juga keluarga.
Sebenarnya bahaya apa, dok, yang timbul jika tubuh terpapar asap?
Pembakaran sampah ini secara terus-menerus?
Baik, mungkin kalau kita berbicara tentang anak ya.
Anak itu bukan dewasa mini ya, jadi secara proses fisiologi atau proses normal tentu berbeda dengan dewasa.
Dan kita tahu hal ini tentu akan berpengaruh terhadap proses terhisapnya atau terpaparnya asap pada anak.
Pada anak yang jauh lebih muda, itu laju nafas akan jauh lebih cepat.
Sehingga kemungkinan proporsi udara.
Yang terhirup akan jauh lebih besar.
Nah, kita tahu beberapa sampah yang dibakar itu memiliki dampak yang cukup signifikan terhadap kesehatan.
Misalnya ya, botol-botol itu yang dibakar ya, yang mengandung polyvinyl chloride atau PVC.
Itu dari hasil proses pembakaran itu bisa menghasilkan zat yang namanya dioksin dan hidroklorid asid.
Dan kita tahu bahwa hidroklorid acid itu sangat iritatif dan bisa menyebabkan terjadinya peradangan.
Pada sistem saluran pernafasan.
Nah, kalau kita berbicara tentang infeksi pada sistem saluran pernafasan,
Yang dimaksud dengan ISPA itu kan.
Per definisi adalah infeksi saluran pernapasan akut atau istilah bahasa Inggrisnya.
Yang kita bisa bagi menjadi infeksi saluran pernafasan bagian atas dan infeksi pada saluran pernafasan bagian bawah.
Kalau mereka anak-anak ini yang memiliki kerentanan tinggi terekspos atau menghirup bahan-bahan seperti ini.
Maka tentunya sangat logis.
Akan menyebabkan terjadinya suatu proses peradangan.
Bahan-bahan lain misalnya seperti halnya styrofoam.
Styrofoam ini kalau dibakar, maka produknya salah satunya adalah styrene gas ya dan benzen.
Dan styrene gas itu merupakan suatu bahan yang sifatnya karsinogenik.
Nah, kalau paparan ini terus-menerus, maka bukan hanya jangka pendek yang akan terganggu pada anak.
Akan ada resiko bahan karsinogenik yang akan berpotensi menimbulkan kanker di kemudian hari.
Karena sangat mudah terserap di
Sangat mudah terserap di
Kulit, kemudian di saluran cerna, kemudian di saluran nafas, seperti itu.
Bahan-bahan lain dari yang sampah yang terbakar ya, itu bisa jadi mengandung particulate matter atau PM.
Tergantung dari PM-nya. Kalau PM-nya misalnya 10 mikron, maka dia akan terhirup.
Dan karena berat molekulnya besar pada saluran pernafasan atas.
Tapi kalau partikulat meternya itu kecil, 2,5 misalnya, bisa sampai dengan saluran pernafasan bawah.
Hal inilah yang menjadi resiko mengapa.
Anak menjadi lebih rentan mengalami infeksi pada sistem saluran pernapasan.
Karena ya itu tadi sifat kerentanan.
Dan yang kedua, kita mesti ingat bahwa anak bukan dewasa mini di mana organnya juga masih belum sematang dewasa.
Seperti itu, Mbak.
Baik dok, Anda katakan ada potensi kanker ya jika menghirup terlalu banyak.
Tapi kalau dikategorikan dari sejumlah asap seperti asap kendaraan, asap kebakaran hutan dan lahan, asap sampah itu sama tidak ya?
Kandungan zat yang akan dihirup oleh sang anak ini.
Ya, kalau komponen pembakaran tentunya berbeda-beda.
Tadi saya kasih contoh pada pembakaran sampah saja.
Yang dibakar itu botol-botol seperti PVC, kemudian yang dibakar kertas, kemudian yang dibakar bahan-bahan seperti halnya styrofoam, itu menghasilkan gas yang sifatnya berbeda.
Tentunya apabila kebakaran hutan juga berbeda-beda.
Dan berbeda dengan produk dari hasil kebakaran sampah.
Misal pada kebakaran hutan ya, yang lebih dominan adalah karbon monoksida.
Di mana karbon monoksida ini nggak tampak ya, tetapi bisa menyebabkan terjadinya anak menjadi mual, pusing, seperti itu.
Atau sulfur oksida yang sering menyebabkan infeksi pada sistem saluran pernafasan juga.
Ada nitrogen oksida yang bisa menyebabkan terjadinya kerusakan pada
ya itu juga

Jadi masing-masing bahan ini berpotensi menimbulkan bahaya yang berbeda-beda antar bahan yang dibakar.
Kalau misalnya paparan itu tidak terlalu banyak, Mas.
Paparan asapnya atau paparan bahannya itu tidak terlalu besar, maka pemulihan organ pada sistem saluran pernapasan diharapkan bisa pulih sempurna.
Namun kita kalau misalnya tahu bahwa paparannya terjadi terus-menerus, tentunya akan berpotensi menimbulkan kerusakan yang sifatnya jauh lebih sulit untuk diatasi.
Dok, kadang-kadang kan kita kalau di rumah atau di lingkungan terdekat ya, Novia, ini kita karena setiap hari menghirup jadi seakan-akan sepertinya aromanya tuh sama aja.
Padahal sebenarnya ada polusi, kemudian juga ada pembakaran sampah.
Ciri cirinya dok, kalau misalnya anak-anak sudah mulai terganggu secara kesehatan, secara fisiologis ketika terganggu dengan polusi, kemudian juga asap-asap.
Dari pembakaran sampah itu seperti apa, dok? Gejala awalnya supaya bisa preventif begitu orang tua.
Oh, baik. Jadi konsep infeksi pada sistem saluran pernafasan itu dibagi menjadi dua ya, saluran pernafasan bagian atas dan bawah.
Sebenarnya kan saluran pernafasan itu memanjang dari hidung sampai dengan alveoli paru-paru.
Kalau secara awam mungkin infeksi saluran pernafasan atas sampai level tenggorokan. Kalau tenggorokan ke bawah, saluran pernafasan bawah.
Nah, gejala pada infeksi saluran pernafasan.
Infeksi atau iritasi pada saluran pernapasan atas yang sering kita rasakan. Anak mulai pilek, batuk, nyeri tenggorokan, kemudian lemas, seperti itu ya, demam.
Itu adalah tanda-tanda awal infeksi ini masih terkena pada sistem saluran pernapasan bagian atas.
Namun apabila infeksi ini berlanjut menuju ke saluran pernafasan bagian bawah, terutama di saluran yang sudah masuk ke dalam paru-paru, tentunya akan berimplikasi yang jauh lebih berat.
Misal anaknya mengalami sesak, nafasnya cepat, ada tarikan pada dinding dada, pernafasan cuping hidung, itu bisa didapatkan pada anak-anak.
Jadi hal apa yang mesti diwaspadai ketika anak sudah mulai mengalami batuk, pilek, nyeri tenggorokan, pusing, harus hati-hati bahwa ini infeksi pada sistem saluran pernapasan sudah terjadi pada anak-anak.
Kalau dia sampai terjadi pneumonia atau radang paru, maka infeksi ini sudah merambat ke saluran pernafasan bagian bawah, seperti itu.
Baik, dokter juga tahu tentunya ya, meskipun berada di Malang, Jawa Timur, kalau kita tahu ya indeks kualitas udara di Jabodetabek, khususnya Jakarta ini sangat buruk sekali ya kalau kita lihat sehari-hari ya.
Dokter, kalau menanggapi hal ini seperti apa ya polusi udara yang kerap kita rasakan setiap hari di ibu kota, untuk anak bahayanya seperti apa?
Ya, baik ya, sekali lagi kami dari Ikatan Dokter Anak Indonesia tentunya sangat konsen terhadap masa depan anak-anak.
Kita. Bahwasanya tadi yang saya paparkan bahwa hirupan produk dari pembakaran apa pun yang bisa menghasilkan particulate matter ya, PM, itu kalau terdeposit pada anak-anak kita, mungkin saat ini yang terlihat adalah substansi yang bisa menimbulkan gejala secara langsung bisa dilihat, misalnya pada infeksi pada sistem saluran pernapasan.
Tapi tadi yang saya paparkan beberapa bahan apabila dibakar, itu produknya juga bersifat karsinogen.
Sehingga ini berpotensi menjadi masalah kesehatan di kemudian hari. Mungkin jangkanya panjang ya.
Nah, hal-hal inilah yang mestinya.
Semua pihak mesti berpikir bahwasanya bagaimana cara controlling, tentunya tidak bisa di-handle oleh satu pihak ya, ini multisektoral, kemudian yang
Memulai bagaimana cara memanage kayak sampah dan lain sebagainya sehingga.
Proses pembakaran tidak.
Dengan adanya pasca durasi pandemi kayak gini, kan anak sudah memiliki habit untuk menggunakan masker dan lain sebagainya.
Itu juga sudah menjadi habit. Habit inilah dipertahankan apabila dengan kualitas udara yang tidak bagus.
Yang ketiga, apabila paparan itu memang sangat banyak di sekitarnya, mungkin kita mesti memprevensi anak dengan cara.
Meminimalkan anak untuk tidak keluar ketika kualitas udaranya jelek.
Namun balik lagi bahwa harfiah anak ini kan dia mempunyai jiwa harus bereksplorasi, bermain di luar dan lain sebagainya.
Itu yang kita mesti harus perhatikan, Mas.
Jadi harus balik lagi ya seperti masa pandemi, tapi ini bukan saja virus atau virus, tapi juga polusi, begitu ya dok?
Pakai masker ya.
Salah satunya seperti itu.
Baik, terima kasih dokter. Apakah Heranov mau mungkin?
Mau menambahkan pertanyaan lagi, mungkin ada hal yang masih membuat Heranov penasaran.
Ya, seperti yang dia katakan tadi, dok, harus pakai masker.
Kalau berada di lingkungan yang mempunyai polusi udara yang buruk? Itu terakhir, dokter.
Ya, sebaiknya seperti itu.
Kalau misalnya kita memanipulasi udara untuk menjadikan lebih bersih menjadi sesuatu yang sulit.
Maka kita tidak bisa berdiam diri dan bagaimana cara melindungi anak.
Kalau seperti ini, salah satunya adalah yang membiasakan anak tetap menggunakan masker dalam situasi.
Dengan kualitas udara yang masih buruk. Itu yang paling sederhana, Mas.
Baik, berarti orang orang dewasa ini harus menahan diri kalau misalnya ada sampah.
Harus dibuang ke tempat pembuangan akhir, jangan sampai dibakar.
Karena efeknya panjang ya, ada yang sampai ISPA dan juga soal polusi tadi kita orang dewasa maupun anak-anak.
Kalau di luar rumah, kalau lagi jelek nih udaranya pakai masker.
Terima kasih ya, Dr. Kurniawan Taufik Kadafi yang merupakan Ketua Satgas.
Bencana Idai sudah bergabung bersama kami pada pagi hari ini.